Baik, kami akan berbincang bersama dengan Bambang Rukminto.
Selamat siang, selamat sore maksud kami Pak Bambang.
Ini Baradae memang telah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus penembakan Brigadir Yosua.
Anda melihatnya seperti apa?
Saya mengapresiasi langkah yang dilakukan oleh Barreskrim.
Untuk segera menetapkan tersangka.
Ini pintu masuk untuk membuka tabir-tabir berikutnya gitu.
Bahwa nanti proses apa itu proses penyelidikan, penyidikan itu soal teknis yang harus dikelola oleh Bareskrim sendiri.
Yang terpenting adalah bagaimana itu dilakukan secara transparan dan akuntabel.
Dan bisa memenuhi rasa.
Keadilan masyarakat seperti itu, Mas Reza.
Baik, Pak Bambang, ini kan keluarga dari Brigadir J menilai bahwa cukup membutuhkan waktu yang cukup lama.
Hampir satu bulan baru ditetapkan Bharada E ini sebagai tersangka.
Anda melihatnya seperti apa? Apakah memang waktunya terlalu lama?
Memang ya banyak kejanggalan-kejanggalan dan terlalu lama ya terkait penanganan kasus ini.
Yang muncul malah narasi-narasi yang.
Sampai sekarang malah berbeda dengan yang di awal awal kemarin gitu.
Makanya hemat saya penuntasan kasus ini seperti arahan Bapak Presiden yang disampaikan oleh Pak Menko Polhukam.
Ini harus dibuka terang-terangnya, bukan hanya sekedar mentersangkakan Baradae atau mungkin pelaku-pelaku lain.
Tapi juga harus jadi momentum bagi Polri untuk berbenah diri.
Artinya juga harus.
Membuka bagaimana narasi narasi kejanggalan kejanggalan yang terjadi kemarin itu juga harus dibuka.
Karena salah satunya juga ada potensi obstruction of justice seperti itu.
Pihak-pihak yang membuat narasi narasi di awal itu yang harus juga diperiksa seperti itu.
Baik, baik, baik. Pak Bambang, kami masih akan berbincang dengan Pak Bambang usai jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Anda kembali di CNN Indonesia Breaking News.
Kami sedang berbincang dengan Bambang Rukminto, pengamat kepolisian dari Institute for Security and Strategic Studies.
Pak Bambang, ini kalau kita lihat memang kan Baradae disangkakan pada pasal 338.
Pasal 55 dan pasal 56 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Merujuk pada KUHP pasal 56 KUHP yang mengindikasikan bahwa tersangka sebagai pembantu tindak kejahatan.
Maka memang bukan tidak mungkin tersangka lain akan ditetapkan oleh Mabes Polri.
Nah, menurut Anda, apakah memang polisi akan segera menguak tersangka lain dalam kasus ini?
Saya melihat bahwa ini adalah langkah yang bagus dilakukan oleh Barreskrim.
Ya, persoalan ada tersangka.
Tersangka lagi atau beberapa tersangka itu adalah persoalan proses penyidik dalam proses penyelidikan aja gitu.
Yang terpenting saat ini adalah bagaimana proses ini dijalankan dan menjawab apa itu asumsi asumsi dan keraguan masyarakat terkait dengan ketuntasan kasus ini gitu.
Makanya saya mengapresiasi apa yang dilakukan oleh Barreskrim saat ini.
Ini pintu masuk untuk membuka.
Berikutnya. Karena memang banyak hal yang masih bisa dikejar terkait dengan hasil otopsi ulang.
Kemudian dan kemudian juga proses-proses penyelidikan di awal kemarin terkait dengan senjata api. Yang sangat kami sayangkan sebenarnya kami sangat mengharapkan.
Apakah benar senjata api Glock itu milik dari Baradae?
Terus yang memberikan rekomendasi siapa, itu semuanya harus dikejar.
Ini soal teknis yang kita serahkan pada penyidik Barreskrim.
Pak Bambang, ini kan Baradae juga sempat meminta perlindungan kepada LPSK begitu ya.
Menurut Anda seperti apa?
Saya rasa bisa saja ya.
Tergantung LPSK nanti.
Kalau dia sebagai kolaborator bisa LPSK juga memberikan jaminan keamanan.
Karena keselamatan dia ini juga sangat penting untuk membuka.
tabir tabir berikutnya, siapa yang membantu dalam kasus ini.
Karena Bareskrim sendiri kan juga menyatakan dan menimpakan pasal 55 dan
Artinya ada pihak-pihak lain yang mungkin bisa mengancam keselamatannya dia gitu.
Oke, baik. Ini kan harapan dari masyarakat juga keterangan dari pihak Polri lebih terbuka.
Sedangkan Anda juga memberikan pernyataan nih bahwa seolah-olah Komnas HAM menjadi juru bicara.
Dari Polri, Anda melihatnya seperti apa, Pak?
Kemarin memang seperti itu.
Karena day by day, hari per hari itu Komnas HAM memberikan laporan yang hampir sama dengan penyelidikan gitu.
Makanya sementara tim sus juga tidak memberikan suara.
Kalau sekarang ini tiba-tiba tim sus 2 hari kemarin kasus ini ditarik dari Polda Metro dibawa ke Barreskrim.
Dan sekarang semalam membuat keputusan untuk mentersangkakan Baradae, ini adalah langkah yang sangat bagus sekali gitu.
Oke, berarti besar kemungkinan atau harapan dari masyarakat untuk mendapatkan keterangan yang lebih terbuka dari Polri, begitu?
Harapannya seperti itu.
Dan posisi Komnas HAM memang harus tetap berjarak dalam kasus ini ya untuk menjaga objektivitas.
Karena kalau saya melihat.
Fungsi Komnas HAM dalam hal ini adalah memastikan bahwa di sini ada atau tidak pelanggaran hak asasi manusia.
Selain dari tuntutan masyarakat agar terbuka, ini Presiden Joko Widodo juga sudah lebih dari dua kali.
Untuk meminta kasus penembakan Brigadir Yosua Huta Barat ini ditegakkan sesuai dengan hukum dan juga terbuka.
Anda melihatnya seperti apa, Pak?
Setuju dan mendukung apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden.
Jen.
Tidak hanya mentersangkakan penuntasan kasus ini, tidak hanya mentersangkakan Barada E atau pelaku-pelaku lain.
Tapi juga harus dijadikan momentum Kapolri untuk membenahi institusinya gitu.
Karena narasi-narasi awal yang membuat kegaduhan ini berasal dari Kapolri, maaf, dari Polri sendiri gitu loh.
Makanya terkait dengan pelanggaran SOP.
Olah TKP, yang juga penundaan 3 hari.
Dan pernyataan-pernyataan yang kontraproduktif itu juga harus diusut. Gitu.
Jangan sampai ke depan akan muncul kasus kasus narasi narasi yang kontraproduktif.
Dan membuat gaduh masyarakat dan malah menurunkan kewibawaan Polri.
Dan menurunkan kepercayaan masyarakat pada kepolisian.
Baik, baik, baik.
Kami masih akan terus berbincang dengan Anda, Pak Bambang.
Namun kami akan kembali usai jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Kembali di CNN Indonesia Breaking News.
Bambang Rukminto, pengamat kepolisian dari Institute for Security and Strategic Studies.
Bergabung bersama kami dalam sambungan Zoom.
Pak Bambang, ini kan kalau kita lihat ada dua kasus yang berbeda begitu ya.
Antara meninggalnya Brigadir J.
Lalu dugaan pelecehan seksual dari Putri Candrawathi.
Apakah memang dua kasus ini bisa berjalan dengan seiring?
Mengingat banyaknya tekanan dari publik yang ingin ini segera dituntaskan.
Transparansi, begitu pula sampai Presiden Joko Widodo yang memberikan pernyataan terhadap kasus ini.
Menurut Anda seperti apa?
Memang dua kasus ini beriringan ya.
Hanya saja kalau saya melihat terkait dengan kasus pelecehan seksual ini.
Masih sangat sumir sekali karena hanya berdasar kesaksian orang-orang sekitar.
Juga korban juga belum sampai sekarang juga belum memberikan keterangan.
Dan yang paling catatan yang paling harus digarisbawahi adalah pelaku.
Yang terduga pelaku ini sudah meninggal dunia gitu loh.
Makanya jadi aneh kalau kemudian ini terus diseret seret gitu loh.
Bahwa kalau kemudian itu.
Dijadikan keterangan dalam persidangan terkait proses penembakan.
Itu nanti berikutnya di persidangan.
Tapi kalau kasusnya sendiri.
Dihentikan karena pelaku juga.
Terus akan yang dituntut.
Dalam kasus ini seperti itu.
Baik, ini kan ditemukan banyak sekali kejanggalan begitu ya.
Termasuk keterangan dari Anda yang menyatakan juga bahwa.
Yang diduga digunakan Baradae.
Sebenarnya digunakan hanya untuk profesional.
Bahkan kepolisian ini sendiri melanggar peraturan dasar dari kepolisian.
Anda melihatnya seperti apa?
Betul, dalam peraturan dasar kepolisian.
Memang seorang tamtama itu hanya membawa senjata laras panjang.
Dan itu pun dalam penjagaan, dalam waktu tertentu gitu loh.
Ada kebijakan kepolisian untuk memberikan senjata laras pendek pada anggota.
Memang dalam peraturan Kapolri 1 tahun.
Mendapat rekomendasi dari atasan gitu loh.
Kebiasaan di kepolisian yang membawa senjata api laras pendek.
Untuk kawan-kawan yang ada di Reskrim.
Yang ada di lapangan.
Kalau kemudian seorang Tamtama.
Hanya sekedar driver.
Kemudian diberikan senjata api jenis Glock.
Harus diusut juga.
Siapa yang memberikan senjata api itu.
Dan apakah benar senjata api itu?
Diperuntukkan untuk Baradae.
Dalam apa itu?
Sambo ini seperti itu.
Memang kita semua menunggu.
Bagaimana perkembangan kasus ini?
Dan harapannya juga.
Polri bisa lebih terbuka.
Agar kasus ini bisa segera terungkap.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Satu lagi ya, saya tambahan.
Sedikit saja Pak, singkat saja.
Untuk menjaga rasa aman masyarakat.
Karena kalau tidak tuntas,
Masyarakat menjadi was-was kepada kepolisian.
Tapi juga bagi personil di dalam.
Mereka juga akan takut kalau tiba-tiba di.
Yosua kan seperti itu.
Makanya kasus ini harus benar-benar dikawal.
Dan harus dituntaskan oleh Kapolri seperti itu.
Baik, kita sama-sama kawal mengenai kasus ini ya.
Pak Bambang Rukminto, pengamat kepolisian dari
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.